Kepala Badan Komunikasi Strategis Partai Demokrat merespons pernyataan Anies Baswedan tentang kriteria baru bakal calon wakilnya.
Ia menilai sosok itu harus selalu mendukung dan tangguh dalam mengikuti proses pemilu 2024.
Partai Demokrat juga setuju dengan kriteria baru yang disebut Anies Baswedan.
Demokrat berharap nantinya kedua pemimpin yang diusung oleh Koalisi Perubahan harus sosok yang kuat menghadapi ancaman dan intimidasi.
Untuk terus memperjuangkan perubahan yang lebih besar dan juga lebih baik bagi bangsa.
Apa yang disampaikan oleh Mas Anies Baswedan ini sejalan dan selaras apa yang menjadi ide, gagasan, dan pemikiran kami.
Mengenai seperti apa sosok pendamping dari Mas Anies Baswedan.
Karena bagaimanapun sebagai duit tunggal nantinya Mas Anies dan bacawapresnya harus saling mengisi dan saling mendukung.
Jangan kemudian ada yang menjadi beban atau liability bagi yang lain karena ternyata tidak bebas dari masalah.
Yang kedua juga kita berharap.
Bagaimanapun sosok pemimpin nantinya, ya Mas Anies dan bacawapresnya ini haruslah sosok pemimpin yang kuat, yang kokoh, yang independen, yang mandiri, yang tidak takut dalam menghadapi berbagai gangguan, ancaman, intimidasi, tekanan.